Meski tak memiliki hak mengusung calon presiden dan calon wakil presiden pada pemilu 2019.
Karena terbentur peraturan ambang batas presiden.
Partai Solidaritas Indonesia atau PSI yang merupakan partai politik pendukung Joko Widodo.
Menyodorkan nama untuk menjadi calon wakil presiden.
Berdasarkan polling yang dilakukan di media sosial Partai Solidaritas Indonesia pada April hingga Mei 2018.
Muncul sedikitnya 12 nama calon wakil Presiden Joko Widodo.
Ketua Umum PSI Grace Natali Minggu pagi menyatakan nama mantan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Dan anggota Dewan Pengarah BPIP Mahfud MD meraih polling tertinggi.
Di atas Sri Mulyani, Luhut Binsar Panjaitan, dan Susi Pujiastuti.
Menurut Grace, sosok Mahfud memiliki kapabilitas mumpuni sebagai calon wakil presiden.
Pilihan publik ini bisa dipahami karena melihat beliau punya track record yang baik.
Dan mendukung untuk bisa menjadi seorang calon wakil presiden yang akan menjadi tandem yang baik untuk Pak Jokowi.
Dia punya pengalaman di eksekutif karena pernah jadi menteri.
Kemudian pernah juga punya pengalaman legislatif karena juga pernah menjadi anggota dewan.
Pernah diyudikatif sebagai Ketua Mahkamah Konstitusi.
Dengan dia memiliki kredibilitas juga di sisi penegakan hukum, itu akan menjadi tambahan yang baik untuk Pak Jokowi.
Dan kita pikir oleh karena itu beliau layak didukung dan PSI siap untuk mendukung Pak Mahfud MD.
Menjadi salah satu calon wakil presiden.